Bapak pikir kamu kerja di Jakarta.
Setelah hampir 3 tahun, saya tidak bisa lepas dari persoalan ini, Pak.
Mudah-mudahan Bapak dan Kang Mamat tidak keberatan membicarakan masalah yang lain.
Bagaimana kita bisa pindah membicarakan yang lain?
Kalau masalah ini belum kamu jelaskan duduk perkaranya.
Tidak ada di dalam silsilah Bapak.
Kau masuk dari jendela sana.
Kemudian kau buka pintunya.
Agar kita bisa masuk dan membawa alat elektronik itu ke dalam mobil kita.
Tapi centeng yang sedang tidur itu.
Pukul saja dengan golokmu supaya dia tidur selamanya.
Aku belum pernah membunuh.
Kau sudah menerima perintah dari bos Kosasih.
Dan tidak ada dalam cerita seorang pun bisa menarik diri seenaknya.
Aku memang bingung.
Karena setahun lebih aku menganggur di Jakarta.
Tapi aku bukan penjahat seperti kalian.
Kamu boleh pilih Kosasih.
Masuk ke sana dan segera melaksanakan tugasmu.
Atau besok pagi koran-koran akan membuat berita tentang seorang anak muda yang mati tertembak di atas jok mobil.
Bagaimana? Masih mau menolak?
Sekarang segera laksanakan tugasmu. Aku tunggu di sini. Cepat. Cepat. Maafkan emak ya. Emak nggak pernah datang nengok kamu selama kamu ada di dalam tahanan Cipinang. Habis kalau bapakmu dan akangmu tidak mau ke sana, kan rasanya emak repot kalau ke Jakarta sendirian. Aku sengaja.
Soalnya aku nggak kepengen cerita ini tersebar di Cikoneng. Aku nggak kepengen mereka jadi susah dan malu. Kok bisa kamu sampai jadi rampok? Belajar di mana kamu? Sekolah sama siapa?
Bapak pikir kamu kerja di Jakarta. Setelah hampir 3 tahun, saya tidak bisa lepas dari
Habis menjalani kehidupan susah, bukannya dihibur, dibantu, kok malah dibikin tambah susah? Soalnya kita sekeluarga bisa ikut malu kalau cerita ini tersebar, Ma. Kamu diam, tutup mulutmu, Man. Supaya berita ini tidak tersebar. Apa kamu pikir sebagai anak,
Kamu telah sempurna lahir batin. Apa kamu ini buah yang semanis gula?

Mulailah dengan kehidupan baru di Cikoneng ini ya, Kos. Ya. Apa pun yang terjadi, dia adalah tetap anak kita, kan? Tidak bisa kita pungkiri itu. 3 tahun Kosasih menjalani.
Di tahanan Cipinang tanpa

Salam. Ada apa sih, Pak? Kok kelihatannya tegang sekali? Ada yang nggak beres?
apa yang ada selama empat tahun di jakarta kak
wakang itu kerja apa sekolah sih
Dulu Akang berangkat karena sering dengar cerita.
jadi aku berangkat
Bahwa Jakarta itu kota yang menjanjikan macam-macam.
Barangkali Pak Pur bisa cerita lebih banyak dari Akang, Rip.
Cuma yang jelas, kalau tidak amat terpaksa,
Mudah-mudahan Allah tidak mengarahkan langkah Akang ke jurusan sana sekali lagi.
Loh, kamu sekapok itu sama Jakarta?
Kalau pada suatu saat kamu jadi menteri atau anggota MPR.
Kan terpaksa kamu harus sidang ke Senayan.